Sama Tasya sekarang harus disatukan. Jadi mulai sekarang, lo jauh-jauh dari Tasya ya.
Udah cocok belum?
Iya, saya mau bicara soal pasien yang bernama Bapak Mahendra.
Oh ya, memangnya kenapa?
Saya rasa dia sudah bisa rawat jalan karena kondisinya sudah sehat, saya lihat.
Tapi apa itu tidak terlalu cepat?
Justru kalau saya pikir kalau dia berada di sekeliling orang yang dia cintai,
Proses penyembuhannya akan semakin cepat daripada di sini.
Saya pikir juga begitu, Dok.
Kalau begitu saya permisi.
Dokter ngizinin Tasya pulang dari klinik secepat itu bawa papanya.
Loh, kenapa sih, Dok?
Ada masalah apa?
Oke, iya.
Kamu ini kenapa sih, Sya?
Kok kamu keluarin papa secepat itu dari klinik?
Ada masalah apa?
Supaya aku bisa jagain ayah 24 jam sambil kerja juga.
Aku tahu kalau kamu itu khawatir sama papa kamu.
Tapi papa kamu di klinik itu jauh lebih bagus daripada di rumah.
Fasilitasnya itu kan memadai, Sya.
Nanti kalau sampai ada apa-apa gimana sama papa kamu?
Tristan, makasih banyak ya buat perhatian kamu.
Dan makasih banyak juga karena kamu udah mau ngebantuin ngerawat ayah di klinik.
Tapi ayah tuh lebih aman kalau dia sama aku.
Gimana? Dicuekin lagi kan?
Kamu harus menarik perhatian Tasya dengan cara yang lain.
Atau mungkin dia buta ya?
Udah gue kasih ide, bukannya berterima kasih, malah pergi gitu aja.
Ngapain lo ke sini?
Tugas gue bikin Tasya jatuh cinta sama gue.
Sotoy sih lo.
Rencana jadi berubah.
Tristan sama Tasya sekarang harus disatukan.
Jadi mulai sekarang, lo jauh-jauh dari Tasya ya.
Kalau gua nggak mau, lo mau apa? Hmm?
Kalau lo nggak mau nurutin perintah gue,
Karena mami sama gue udah bayar lo mahal banget.
Dan lo gak mau kan?
Kalau kita minta uang itu dibalikin sekarang juga?
Pikir gua takut apa?
gue gak bakal nyerah
Motor udah jelek ditendang-tendang.
Kamu kenapa sih?

Ini, Pak.
Saya mau dalam waktu

Maaf Pak, tapi itu nggak realistis banget, Pak.
Bapak aja nada dasarnya Bapak nggak tahu.
Guru piano terbaik se-Indonesia bukan?
Dia ini yang terbaik dari yang terbaik, Pak.
Yang terbaik se-Indonesia.
Nah, kalau gitu pas, kita klop.
Bapak guru terbaik se-Indonesia.
Ya.
Saya murid terbaik yang.
Kamu belajar se-Indonesia.
Nah, sekarang kita tinggal di sini ya.
Untung aja Tasya berhasil nyelamatin foto itu dari tangan ibu.
Tadinya hampir dibakar. Ibu udah ngusir kita dari rumah ya.
Tasya akan ngerebut lagi rumah kita dari tangan ibu.
Jadi ayah nggak usah khawatir ya.
Sebenarnya apa sih yang ada dalam pikiran ayah?
Kenapa dia kelihatan tegang banget?
Ya, Tasya keluar sebentar ya.
mereka ada beraktifitas forgotten

sayascript bali dari seluruh sekolah terumit
apalagi mencuci ada satu
jika disyorpong sesuai kondisi finansial itu
Aku sengaja mainin lagu ini buat kamu.
Suka banget, Tristan.
Makasih ya.
Tapi sayangnya aku nggak tahu apa-apa soal lagu yang kamu mainin tadi.
Gimana kalau kamu coba mainin lagu yang lebih populer?
Kayak lagunya David Foster.
Syah. Oke, aku akan mainin lagunya David Foster atau siapa pun yang kamu mau.
Tapi nggak hari ini.
Hari ini cukup satu lagu.
Gak peduli Bu Maya atau Maudi mau ngelakuin apa aja sama gue.
Pasti gue gak akan ngebiarin Tristan bikin Tasya jadi
Cinta.
saya udah ngebiar
Kok kamu bisa masuk sini?
Kamu ngapain?
Aku sengaja ke sini karena
Bantu kamu, Tristan.
Kamu nggak lupa kan dengan rencana kita?
Udah, kamu tenang aja, Tristan.
Kali ini rencana kita akan berjalan mulus.
Aku terima kasih sama kamu.
Tapi mulai sekarang, aku akan ngejalanin semua rencana ini sendiri.
Maksud kamu, kamu nggak perlu bantuan aku gitu?
Rencana kamu itu bagus.
Tapi alangkah lebih bagus lagi, jauh lebih bagus kalau aku ngejalanin ini pakai rencana aku sendiri.
Biar aku jalan pakai jalan aku.
Untuk dapetin Tasya.
Kamu jangan pergi dulu.
Aku perlu jelasin semuanya kamu dulu, baru kamu boleh pergi.
penjelasan apa lagi sih
sebuah virus mo parab harass wtf